Kantor Desa Catak Gayam, Kecamatan Mojowarno, Jombang, Jawa Timur.
Selasa lalu dibuat geger dengan ulah JT 33 tahun.
Yang tiba-tiba melakukan penyerangan secara membabi buta.
Kepada Sugeng Samsuri, kepala desa setempat.
Sejumlah perangkat desa yang berada di lokasi berupaya menenangkan JT.
Namun ia justru semakin mengamuk.
Bahkan berlanjut memukul dan menendang kepala desa hingga terjatuh.
Aksi penyerangan itu berakhir setelah JT akhirnya meninggalkan kantor desa.
Merasa jiwanya terancam.
Rabu kemarin, Kepala Desa Catak Gaya meminta perlindungan ke Polsek Mojowarno.
Penyerangan itu bermula saat JT datang menuntut hadiah gelaran Lomba Jokowi.
Yang diadakan 3 tahun lalu.
Namun sang kades merasa.
Lomba itu tak pernah ada.
Patokan kan itu, ikut lomba Jokowi. Lah dia datang ke balai desa itu nuntut hadiahnya kan begitu. Polisi menduga tersangka mengalami gangguan kejiwaan.
Terkait saudara JT ini juga masuk dalam daftar.
ODGJ. Maka mungkin ke depannya nanti.
Kita secara persuasif, kalau memang.
Kepala desa tidak membuat laporan polisi terkait penganiayaan yang diterimanya.
Namun pihak kepolisian akan mengawasi JT agar tidak membuat kegaduhan lagi.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.